Selamat pagi, jalur mudik arah utara dan selatan sejak malam tadi sudah dipadati oleh para pemudik.
Dan bagi Anda yang akan dan sedang melakukan perjalanan mudik,
Berikut akan kami sajikan informasi lalu lintas di jalur mudik.
Untuk mengantisipasi kemacetan panjang, Polres Garut kembali memberlakukan jalur satu arah dari arah Bandung ke Tasikmalaya.
Pemberlakuan aturan ini untuk mengurai antrian kendaraan yang mengular lebih dari 10 km.
Rekayasa arus ini dimulai pukul 9 pagi.
Pemberlakuan jalur satu arah ini memang berhasil mengurai antrian kendaraan dari arah Bandung.
Kecepatan kendaraan yang semula hanya 10 km per jam menjadi rata-rata 60 km per jam.